Tim DVI Polri kembali mengidentifikasi dua jenazah penumpang Lion Air JT610 PKLQP pada Sabtu siang.
Kedua jenazah tersebut berjenis kelamin laki-laki dan merupakan pegawai di Kementerian Keuangan.
Kedua jenazah penumpang pesawat Lion Air ini teridentifikasi dan diumumkan berdasarkan hasil sidang rekonsiliasi tim DVI Polri.
Kedua jenazah ini atas nama Rifandi Pranata berusia 28 tahun dan Joyo Nuroso usia 50 tahun.
Keduanya teridentifikasi melalui DNA.
Dengan identifikasi baru ini, total sudah ada 79 jenazah yang teridentifikasi dengan rincian 59 jenazah laki-laki dan 20 jenazah perempuan.
Hasil sidang rekonsiliasi pada hari Sabtu.
Sabtu tanggal 10 November pukul 11.00 di Rumah Sakit Bhayangkara TK1 RS Sukanto.
Ada dua penumpang yang dinyatakan teridentifikasi.
Yaitu sebagai berikut.
DVI 00 garis miring Lion Tanjung Priok garis miring.
Teridentifikasi sebagai AM nomor 038, penumpang atas nama Rifandi Pranata.
Jenis kelamin laki-laki, usia 28 tahun.
Teridentifikasi melalui DNA.
DVI 00 garis miring Lion Tanjung Priok garis miring.
Sebagai AM nomor.
Jenis kelamin laki-laki.
Usia 50 tahun.
Tahun teridentifikasi.
Melalui DNA.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Arman Helmi.
Di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta.
Selamat siang, Arman.
Arman, apa saja informasi terbaru dari proses identifikasi jenazah hari ini?
Selamat siang, Farhanisa.
Saat ini di Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Data yang baru saja kami terima.
Saat ini sudah ada 666 sampel DNA postmortem.
Yang saat ini tengah diteliti dan diperiksa lebih lanjut untuk proses pengidentifikasian jenazah.
Seperti itu, di mana data antemortem masih tetap tidak berubah 256.

Sementara yang melapor di Rumah Sakit Polri 203.
Dan yang melapor di Bangka Belitung 43.
Sehingga jumlah totalnya masih
Dan data antemortem yang terverifikasi baru sudah 189 maksud kami.
Dan juga 79 penumpang sudah jenazah sudah berhasil diidentifikasi.
Di antaranya laki-laki dan 20 sisanya adalah perempuan.
Tadi juga pada saat press conference.
Triawan Marsudi selaku Wakil Kepala Operasi DVI dan juga Kombes Lisda Cancer.
Selaku kepala atau ketua operasi DVI Mabes Polri menjelaskan kepada awak media.
Dan juga kepada masyarakat bahwa semakin hari semakin lama daripada proses identifikasi ini.
Kalau dihitung-hitung sudah memasuki minggu kedua atau hari ke-13 dan hari ke-14 maksud kami.
Sehingga ini merupakan satu kesulitan begitu Fani.
Di mana kondisi daripada body part atau bagian tubuh sudah tidak lagi sebagus.
Sebaik hari pertama, kedua, ataupun juga awal-awal ditemukan seperti itu.
Sehingga untuk proses menegakkan atau menemukan identifikasi lewat pemeriksaan sidik jari.
Lewat pemeriksaan tim odontologi forensik akan semakin sulit.
Karena sejauh ini juga kondisi body part atau bagian tubuh sudah tidak lagi sebaik atau sebagus yang awal.
Di mana juga dalam kantong jenazah tersebut body part yang datang atau yang diterima.
Juga sudah bercampur dengan body part individu yang lain.
Sehingga ini kemungkinan untuk terjadi kontaminasi dan juga degradasi semakin besar terjadi.
Sehingga untuk memeriksa DNA juga semakin sulit.
Namun ini juga tidak mengurangi semangat ataupun juga ya niat daripada tim DVI.
Untuk terus memaksimalkan tugas mereka untuk memeriksa DNA daripada jenazah.
Yang sejauh ini baru teridentifikasi sebanyak 79.
Kesulitan-kesulitan ini yang tadi diungkapkan oleh Kombes Lisda Cancer.
Selaku kepala operasi DVI.
Ini beliau mengatakan.
Bahwa 666 body part yang masuk itu merupakan 666 data ataupun juga sampel DNA.
Di mana untuk pemeriksaan DNA sekali lagi ditegaskan oleh Kombes Lisda Cancer.
Semua bagian tubuh manusia, baik itu darah, daging, ataupun juga tulang, rambut.
Dan sebagainya itu masih tetap bisa digunakan untuk memeriksa DNA.
Namun sejauh ini lagi-lagi kantong jenazah yang diterima oleh tim DVI.
Sudah tidak lagi utuh dan sudah terkontaminasi dan mengalami degradasi.
Sehingga ini memerlukan upaya keras daripada tim DVI untuk terus berkonsentrasi.
Memeriksa DNA DNA ataupun juga kantong jenazah lewat sampel postmortem.
Yang sejauh ini baru 600.
Kemungkinan akan bertambah, itu masih akan terus terjadi.
Tadi juga Kepala Operasi Tim DVI mengatakan bahwa untuk pemberian surat kematian.
Mabes Polri atau tim DVI akan memberikan atau mengeluarkan surat kematian.
Kepada jenazah yang berhasil teridentifikasi.
Berarti sejauh ini.
Surat kematian sudah dikeluarkan kepada 79 keluarga, diberikan kepada keluarga.
Sementara bagi jenazah yang sejauh ini belum teridentifikasi.
Surat kematian bisa diproses atau bisa diurus atau bisa dikeluarkan.
Oleh Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Kabupaten Kota.
Di mana jenazah ataupun juga korban tersebut berdomisili seperti itu.
Dan ini juga bisa diurus atau bisa diperkuat dengan surat penetapan dari pengadilan.
Untuk mengeluarkan surat kematian tersebut.
Lagi-lagi tadi pihak Mabes Polri juga menyampaikan kepada pihak keluarga.
Apabila ingin mengurus surat kematian dan mungkin ada jenazah yang belum bisa teridentifikasi.
Atau body partnya belum bisa ditemukan, untuk mengurus surat kematian bisa menghubungi.
Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Kabupaten Kota.
Ataupun juga bisa mengurus lewat surat penetapan pengadilan.
Sejauh ini juga kami memantau di Rumah Sakit Said Sukamto, Mabes Polri, belum terlihat adanya pihak keluarga.

Datang untuk menanti ataupun juga mengetahui proses identifikasi.
Ataupun juga ada pihak keluarga yang ingin mengurus surat kematian.
Nanti siang juga sekitar pukul 13.00 pihak tim DVI Mabes Polri akan melakukan press conference lagi.
Untuk menyatakan atau menyampaikan teknis daripada pemeriksaan DNA dan seperti biasa.
Menjelang sore atau menjelang maghrib hasil daripada sidang rekonsiliasi akan mereka umumkan.
Untuk menemukan apabila ada identifikasi dari jenazah dari korban pesawat Lion Air JT610 PKLQP.
Baik, terima kasih Arman Helmi atas laporan langsung Anda dari Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta.